Ratusan anak kurang mampu dari berbagai sekolah se-Jabodetabek.
Mengikuti kegiatan Playdate 2022 yang dilaksanakan oleh CT Arsa Foundation.
Bekerja sama dengan salah satu perusahaan mainan anak PT MW Globalindo atau EMCO.
Di Taman Rekreasi Wiladatika Cibubur, Jakarta Timur, Minggu siang.
Ada banyak kegiatan dan wahana permainan edukasi yang disiapkan di tempat ini.
Anak-anak juga diajak membuat prakarya berupa menggambar, membaca.
Serta mendengarkan dongeng dari relawan CT Arsa.
Seluruh kegiatan dan wahana diperuntukkan untuk melatih anak-anak.
Meningkatkan minat dan bakat mereka.
Dalam kegiatan ini, CT Arsa juga melibatkan sedikitnya 30 orang relawan.
Dari komunitas Arsa Jakarta, Cianjur, Bogor, dan Banten.
Sementara pesertanya berasal dari binaan CT Arsa seperti Kampung Pemulung Sumur Batu Bantar Gebang.
Dan Rumah Inspirasi Kamal di Jakarta Barat, serta beberapa lembaga pendidikan lainnya.
Kali ini CT Arsa bersama EMCO melakukan kegiatan playdate.
Yaitu bermain sambil belajar, jadi mengajak anak-anak binaan CT Arsa.
Yang ada jumlahnya sekitar 200 anak-anak, jadi dari anak pemulung.
Anak Rumah Inspirasi ada di Cengkareng, ada TK atau PAUD yang binaan CT Arsa.
Kita melakukan kegiatan bagaimana anak-anak kita ajak bermain.
Sehingga anak-anak melakukan permainan sehingga menggerakkan motorik mereka.
Bagaimana anak-anak ini juga berbagi, karena di sini adalah anak-anak diajak mandiri.
Berbagi kepada teman-temannya, mainnya tidak rebutan, saling menghargai.
Yang anak-anak dibebaskan untuk bermain sesuai dengan keinginan mereka.
Karena di MCO sendiri adalah banyak kategori-kategori.
Mainan yang ada di dalamnya. Contoh kategori girls, kategori boys.
Jadi mereka bebas bermain seperti itu.
Dan Emco sendiri sudah banyak dikenal sama anak-anak.
Karena mereka kan tahu Emco itu adalah satu-satunya mainan mendapatkan predikat super brand di Indonesia.
Seluruh anak yang mengikuti kegiatan Playdate 2022 ini pun mengaku sangat senang.
Karena bisa mengisi masa liburan sekolah mereka dengan bermain sambil belajar di alam terbuka.
Selain balon tadi main apa?
Seneng nggak main gitu, Dek?
CT Arsa Foundation sendiri merupakan yayasan sosial yang berafiliasi dengan CNN Indonesia.
Didirikan oleh Chairul Tanjung dan Anita Ratnasari Tanjung di tahun
Lembaga ini memiliki visi memutus mata rantai kemiskinan melalui pendidikan berkualitas.
Serta optimalisasi kesehatan bagi masyarakat Indonesia yang kurang mampu.